Tambahan kasus harian 1.397 orang per 1 Juli lalu adalah rekor tertinggi di Jawa Timur sejak awal COVID-19.
Penambahan ini lebih tinggi dari puncak kasus yang pernah terjadi pada 15 Januari 2021, yaitu 1.200 orang.
Per 1 Juli, total kasus di Jawa Timur sudah mencapai 174 ribuan orang dengan kasus aktif sebanyak 8.635 orang.
Penambahan kasus mingguan di Jawa Timur cukup fenomenal.
Pada awal Mei, kasus mingguan di Jawa Timur sebanyak 1.300, namun mendekati awal Juli kasus mencapai 6.000 orang.
Artinya, penambahan kasus mingguan Jawa Timur mencapai lebih dari 400%.
Seperti halnya di banyak daerah lain, lonjakan kasus di Jawa Timur juga disebabkan varian Delta.
Satgas COVID-19 Jawa Timur mencatat varian itu ditemukan pada pasien di Surabaya, Lamongan, dan Sampang.
Dari 23 sampel yang diperiksa bervarian Delta.
Yang disebut punya penetrasi 3 hingga 10 kali lebih cepat.
Ini membuat beban rumah sakit di Jawa Timur juga makin tinggi.
Secara kolektif, ketersediaan tempat tidur di 145 rumah sakit rujukan di Jawa Timur sudah mencapai 90%.
Pemprov Jawa Timur berharap penerapan PPKM darurat 3 hingga 20 Juli bisa menurunkan jumlah kasus harian dan merelaksasi rumah sakit.
Seluruh pemerintah daerah Jawa Timur diminta serius dan konsisten.
Dalam menegakkan aturan PPKM darurat.
44 kabupaten kota se-Indonesia, ini ada 10 yang masuk di Jawa Timur masuk asesmen 4.
Tetapi juga ada hampir keseluruhan, hanya ada beberapa yang tidak masuk di asesmen 3.
Asesmen 3 dan 4 ini memang akan ikut pemberlakuan PPKM darurat Jawa Bali.
Karena pada kenyataannya dalam beberapa pekan terakhir Jawa Timur secara kolektif meningkatkan.
Lebih bahkan ribuan tempat tidur.
Tetapi keterisiannya masih bisa lebih tinggi lagi dibandingkan pada saat awal tahun.
Ini menunjukkan bahwa bukan saja masalah angka positifnya berapa.
Tetapi persentase yang kemudian dirujuk ke rumah sakit juga tinggi.
Satu di antara daerah dengan kasus aktif terbanyak di Jawa Timur adalah Surabaya.
Dari total kasus 25.400-an orang, jumlah kasus aktifnya mencapai 652 per 1 Juli.
Selain Surabaya, jumlah kasus aktif terbanyak di Jawa Timur adalah Kabupaten Bangkalan 993 orang.
Dan Banyuwangi 457 orang.
Surabaya juga menjadi satu di antara daerah yang beban rumah sakitnya sangat tinggi.
Mayoritas rumah sakit bahkan sudah penuh dan menyatakan tidak mampu menerima pasien COVID-19.
Baru. Bahkan, Laboratorium Kesehatan Pemkot Surabaya menyatakan tidak mampu lagi memeriksa tes PCR warga Surabaya.
Dan menyerahkannya pada rumah sakit rujukan.
Di mana sebagian rumah sakit rujukan di Surabaya juga mengalami hal yang sama.
Data Satgas COVID-19 juga menyebut positivity rate atau angka besaran orang yang terinfeksi dalam satu populasi di Surabaya.
Padahal di awal bulan Juni, positivity rate di Surabaya masih sekitar 9%.
Jawa Timur juga masih menghadapi tingginya angka kematian akibat COVID-19.
Dalam seminggu terakhir saja,
Jumlah kematian dalam catatan Satgas COVID Jawa Timur mencapai 475 kasus.
Tertinggi dalam rata-rata kasus kematian di seluruh Indonesia. Rangga Umara.